Siapa kita? Indonesia. Satu.
Ini dia pertandingan yang menyita perhatian banyak orang hari ini.
Tunggal putra Indonesia Jonatan Christie akhirnya menambah perbendaharaan emas Indonesia.
Lewat nomor tunggal putra bulu tangkis.
Warganet pun langsung bereaksi atas kemenangan Jojo ini.
Ucapan selamat pun mengalir deras ke atlet yang akhir-akhir ini jadi perhatian.
Aksi Jojo pun langsung viral saat merayakan kemenangannya dengan melepas kaosnya.
Aksi yang membuat kaum wanita menjerit-jerit histeris.
Sabar, dia tetap berjuang dan akhirnya bisa memenangi pertandingan ini.
Juara Asian Games adalah
Terima kasih Tuhan ku ucapkan.
Warganet pun langsung kreatif.
Meme Jojo pun langsung muncul.
Meme kemenangan Jojo viral dengan menggunakan foto Joshua Suherman dalam seri Joshua Oh Joshua yang laris pada tahun 90-an.
Tak hanya meme dari seri Joshua Oh Joshua, meme tentang aksi Jojo membersihkan keringatnya pun beredar di media sosial.
Sekali lagi, selamat untuk Jonatan Christie, kemenangan Jojo yang menjadi kemenangan dan kebanggaan untuk Indonesia.
Jebret! Iya! Jebret! Kalau kau bilang tidak bisa. Ternyata aksi buka baju bukan cuma milik Jojo saja. Senior Jojo di ganda putra, Kevin
Jaya juga pernah membuka kaosnya saat menang di Indonesian Open 2018 Juli lalu.
Dari Korea Selatan, pemain yang dijuluki Prince of Shuttlecock, Lee Yong Dae, juga terkenal doyan ganti baju di lapangan.
Para penggemarnya bahkan mencatat Lee Yong Dae bisa ganti baju hingga 4 kali dalam satu pertandingan.
Maka tak heran jika netizen kini menyamakan kegemaran Jonatan Christie.
Seedless di lapangan mirip dengan
Tapi yang paling top bisa jadi yang satu ini.
Maksud hati ingin selebrasi, pemain bulu tangkis Cina Li Junhui malah jadi viral.
Lee Junhui yang berpasangan dengan Liu Yuchen.
Terekam gagal buka baju usai mengalahkan ganda Indonesia di Piala Thomas 2018 Mei lalu.
Ada lagi selebrasi di Asian Games 2018 yang tak kalah viral.
Yang satu ini saat tim kabadi putri Iran menundukkan India.
Yang bikin berbeda, alih-alih hura-hura selebrasi, para atlet kabaddi Iran ini justru sujud syukur sambil membaca ayat kursi.
Meski tak ada larangan, pilihan para atlet membaca salah satu ayat di surat Al-Baqarah ini dinilai warganet berbeda.